Kasih tahu ke gue alasannya kenapa lo gak mau ikut lomba itu. Kenapa coba? Jelasin.
Apaan sih takut takut?
Mana takut, takut. Itu ada ayam. Mana sih?
Oh, kalian keren luar biasa.
By the way, kalian udah liat Reva belum? Dia ada di mana?
Gimana, Tak? Kasih tahu tuh.
Duh, kalian ini kenapa sih tiap ditanya harus ribut mulu?
Udah, mendingan kalian berdua sekarang cari Reva, terus kalau ketemu telpon gue.
Kita cari Reva.
Bentar ya, Tante.
Jadi gue disuruh cepet-cepet daftar buat perlombaan itu.
Karena ternyata acaranya tuh minggu depan.
Dan gue yakin pasti Boy bakal bisa ikutan lomba itu.
Terus lo punya ide?
Nah, itu dia.
Gue bakal daftarin Boy, tapi secara diam-diam dan tanpa sepengetahuan dia.
Mau gue anterin nih.
Aduh, gue pengen banget sih dianterin sama lo. Cuman masalahnya cuma satu.
Gue tuh butuh data-datanya si Boy.
Ya udah lo tinggal telepon aja.
Aduh, gue yakin deh.
Kalau gue telepon dia, dia tuh pasti gak mau.
Gue tuh harus langsung nyamperin dia dan langsung ngomong sama dia.
Hah, biasanya si Boy nongkrong sama teman temannya di warung belakang kampus.
Kita ke sana aja yuk.
Boy, jangan lupa traktir gue ya. Tenang, makan gue dikit kok.
Makan aja terus, Bon.
Itu namanya makan sebakul.
Bonbon boleh makan yang banyak, yang penting Bonbon tetap ganteng.
Karena ada yang datang.
Es balok, teman-teman es balok.
Gue ke sini dan gue mau minta maaf kalau gue ganggu lo semua.
Oh, nggak ada, kita nggak ngerasa keganggu.
Ada yang ngerasa keganggu?
Bahkan kalau lu butuh kita pergi dari sini, kita cabut bisa.
Apa-apa, enggak.
Apaan kok main cabut-cabut aja, gue gak mau.
Ya kali lu pengen ngobrol berdua.
Biar lebih gitu lah.
Udah gak apa-apa, lagian gue ke sini, gue cuma mau minta datanya es balok.
Data apaan sih? Lu emang sensus penduduk apa?
Ya data apa aja, KTP kek, SIM lo kek.
Karena gue butuh buat daftar lomba putra putri kampus.
Sini sekarang mana data lo? Gue minta.
Kalau lo gak mau daftar gak apa-apa sini biar gue yang daftarin.
Ribet banget minta data doang.
Berapa kali harus gue bilang sama lo kalau gue gak mau ikutan lomba putra putri kampus itu.
Ya iyalah, karena gue gak mau.
Diskors, makanya gue harus secepatnya daftarin lo sama gue ke acara itu supaya minggu depan kita bisa ikut acaranya.
Lu denger ya, jujur gue lebih milih diskors daripada ikut putra-putri kampus bareng lo.
Ih, lo tuh kenapa egois banget sih jadi orang?
Lo tuh gak pernah mikir ya kalau keputusan yang lo anggap sepele itu bisa berdampak sangat besar buat kehidupan orang lain selain lo.
Lu pikir gue egois? Ya egois lu main daftarin orang seenaknya, orang gak mau.
Yaudah, sekarang kasih tahu ke gue alasannya kenapa lo gak mau ikut lomba itu.
Kenapa coba? Jelasin.
Apaan sih takut takut?
Itu takut kenapa? Mana takut, takut.
Itu ada ayam.
Olin, Olin gimana ya kalau misalnya kita gak ketemu gimana?
Pasti ketemu, harus ketemu dong, Tak.
Aneh banget nih takut sama Tante Hilda, nanti kita dimarahin.
Ini mah romantisnya ngalahin drama Korea.
Secara Boy gendong Reva, Reva digendong Boy itu udah berkali-kali.
Aduh, nggak bisa dibiarin nih, nggak bisa dibiarin.
Kita harus kasih tahu ini ke Sila.
Tapi jangan-jangan ini kayak di judul FTV gitu, Alin.
Menurut lo, masa gue mau diem aja ngeliat tunangan temen gue sendiri lagi di situ sama cewek lain?
Ya nggak bakalan lah. Let's go.
Emangnya kenapa sih kalau gue takut sama ayam?
Lagian aneh banget.
Kenapa sih Yan. Tolong, ah.
Yan atau Ger, Gary tolonglah, tolong, tolong.
Ini cewek nyebelin banget nih.
Nggak mau, tau gak sih?
Waktu gue di Aussie, tetangga gue tuh punya ayam.
abis itu dia ngejar ngejar gue terus matok gue
Terus matok gue, jadi gue takut banget, gue trauma es balok.
Orang tuh di mana-mana kalau cewek normal takutnya sama cicak, sama kecoa, sama kadal, sama tokek, sama kodok, bukan sama ayam.
Ya udah, emangnya kenapa? Emang beneran gue takut sih.
Terus kenapa masa harus diatur-atur? Gue takut sama apa?
Udah turun deh.
Nyebelin banget tau gak, badan lo tuh berat.
Kenapa harus lompat ke gua?
Emang beneran gue takut terus gimana?
Ya udah gak usah takut lagi.
Orang ayamnya udah pulang.
Itu bukan tanggung jawab gue ya.
Ih, dasar es balok.
Ya emang gue bisa atur tuh ayam untuk gak balik lagi ke sini.
Kan gara-gara lo sih, cuma minta data doang.
Sampai harus ribet banget masalahnya ke mana-mana.
Ya kan gue udah bilang gue gak mau, kenapa dipaksa?
Orang nggak ada.
Makanya lu jangan nyebelin, pulang sana.
Ah, Raya aja gue dah.
Sampai keringetan gue.
Aduh, Olin sama Tata lama banget sih.
Mama gak mau deh nunggu di bawah sinar matahari gini.
Ngajakin berantem ya mataharinya ya.
Kamu tahu kan Sila, gimana mama skincare mahalnya luar biasa.
Supaya nahan keriput, tahu kan, nak?
Aku juga kepanasan, Ma.
Mereka kenapa sih lama banget ya?
Cuma nyari Reva doang.
Aduh, nih cewek katanya gak mau berurusan lagi sama Boy.
Nyatanya mereka kayak gitu.
Ih, kemarin alasannya pingsan, sekarang mau apa lagi coba?
Tapi kalau Tata lihat-lihat, mereka tuh sweet banget.
Ini lo apaan sih, Tak?
Kok jadi Alin yang marah-marah sih?
Ya jelas lah gue marah, udah jelas-jelas si Boy itu miliknya Sila.
Lagian tuh cewek ngapain coba kecentilan banget sama si Boy?
Tuh kan, Mama denger sendiri kan gimana centilnya Reva, genitnya dia ke Boy.
Kalau kayak gini caranya gimana coba aku deketin Boy?
Hei, tenang anak cantik.
Ada Mama Hilda yang akan ngurusin itu semuanya.
Oke, sekarang kalian anterin Tante untuk ketemu sama Reva.
Ih, bener-bener ya, kenapa sih si es balok tuh selalu aja nyari masalah, selalu nyari ribut.
Minta data sama dia susah banget kayak dorong ombak.
Lagian kenapa sih pakai acara ada ayam segala?
Gue kan jadi malu banget.
Karena tadi si Asbalok ngetawain gue puas banget kayaknya.
Ya wajar sih, Fa.
Gue juga baru tahu lo itu ternyata takut banget sama ayam.
Aduh, Re, udah deh.
Mending sekarang kita ngebahas gimana caranya untuk dapetin data Boy buat pendaftaran.
Kita ke bagian administrasi aja.
Pasti mereka nyimpen data-datanya Boy kan?
Iya bener, kok gue gak kepikiran ya?
Eh, Rere, Rere, tapi lo bantuin gue ya, lo kan pasti kenal sama petugasnya.
Nah, lo yang minta ke mereka ya.